Jakarta Rabu siang kembali membuat tanggul Kali Pulo Jati Padang, Jakarta Selatan jebol.
Tanggul setinggi 1,5 meter di Kalipulo Jati Padang, Jakarta Selatan jebol.
Setelah Jakarta diguyur hujan deras Rabu siang, jebolnya tanggul membuat kawasan di RT 04 RW 06 terendam air.
Belum ada penanganan yang diberikan atas jebolnya tanggul.
Aliran air dari Kalipulo mengalir deras masuk ke permukiman dan rumah-rumah.
Koresponden CNN Indonesia Edo Ekariski di kawasan Jati Padang, Jakarta Selatan.
Edo, gambarkan kepada kami bagaimana kondisi terkini di sana.
Ya, Putri, selamat sore.
Kalau bisa saya gambarkan saat ini aliran air dari Kalipolo.
Kalau bisa Anda lihat di bawah sini masih mengalir sangat deras.
Ini adalah imbas.
Dari hujan deras atau hujan dengan intensitas yang sangat tinggi yang menghujani Jakarta sejak siang hari tadi.
Dan persis di sebelah sana, di bawah rumah bergenteng berwarna merah yang ada spanduk putih di sana.
Itu adalah lokasi jebolnya tanggul yang selama ini membatasi aliran air di Kalipolo.
Dan akhirnya pada siang hari tadi, menurut keterangan warga sekitar pukul 2 itu mengalami jebol.
Akibat derasnya air.
Aliran air di Kalipulo.
Mengakibatkan hal ini mengakibatkan pada tergenangnya kawasan di RT 14 RW 6 tergenang air sejak siang hari tadi.
Mulai ketinggian tadi ada sekitar 1 meter hingga ketinggian pada 75 cm.
Dan saat ini hujan yang intensitasnya juga sedang begitu tengah menghujani kawasan Jatipadang ini.
Dan ini juga berpotensi kembali menambah debit air di
Kalipulo yang mengaliri kawasan pemukiman di wilayah Jati Padang, Jakarta Selatan ini, Putri.
Belum ada penanganan secara langsung yang diberikan karena memang aliran masih deras.
Kawasan rumah serta tanggul masih tergenang air dengan intensitas yang cukup deras begitu.
Untuk itu, meski demikian pasukan Oranye masih standby di sini memberikan tali untuk warga bisa agar sempat melintas.
Bisa melintasi kawasan di daerah pemukiman Jati Padang itu sendiri.
Dan untuk
Mengetahui sebenarnya lebih lanjut, sudah ada dua warga di kawasan Jatipadang ini yang merupakan juga sebagai saksi mata pada saat kejadian jebolnya tanggul siang hari tadi.
Selamat sore Ibu Musailah. Ibu Musailah.
Salah satu warga di sini yang tadi sempat melihat langsung ya Bu ya, bagaimana jebolnya tanggul itu terjadi.
Mungkin bisa diceritakan Ibu.
Saya waktu itu di luar bertiga sama teman saya ngeliatin kali makin lama makin gede.
Tahu-tahu udah sampai rumah tuh langsung jebol begitu suara, duer gitu teriak.
Udah saya pada lari bertiga, lari ke rumah masing-masing udah.
Udah air langsung ngalir, tahu udah ke mana dah.
Ibu langsung menyelamatkan diri masuk ke rumah atau ke mana tadi?
Langsung ke rumah, terus air ngalir terus, udah masing-masing nyelamatin barang sendiri dah. Gitu.
Kalau yang Ibu lihat, saya dengar tadi ada sempat jatuh korban gitu ya Bu ya.
Yang tertimpa tembok itu benar, Bu?
Ya Mbak Yanti, dia kanyut sama ini, Mas Gito.
Posisinya lagi.
Ini.
Depan rumah. Depan rumah ya, tempat jebol tadi ya.
Iya, pas lagi di situ dia.
Nah, ini satu lagi saksi mata yang tadi saya mendapatkan informasi.
Dirinya sempat menahan tembok yang hampir yang jebol tadi saat aliran begitu deras dengan Pak Sugiato ya, Pak.
Pak Sugito, ya Pak Sugito mungkin bisa diceritakan.
Itu Pak, saat Bapak refleks menahan tembok yang jebol itu gimana Pak?
Kan saya kasihan sama Bu Yanti.
Saya saking nahannya, nggak taunya jebol itu, apa, tembok itu jebol.
Nah, saya ke arus ketinggian runtuhan tembok sama Bu Yantinya kan keseret ke dalam itu.
Kondisi Bu Yanti sendiri sekarang gimana, Pak? Kalau
Sekarang ya alhamdulillah ada mendingan gitu, udah dibawa ke rumah sakit.
Ada luka, Pak, tadi?
Ada luka di kaki.
Sobek atau bagaimana?
Tapi sekarang sudah cukup baik kondisinya. Cukup baik, Nah, kalau Pak
Pak Sugito sendiri kondisinya gimana setelah?
Ini terus kaki sama tangan. Cuma lecet Ya Pak ya, itu.
Agak napasnya agak inilah sesak gitu.
Kan kena runtuhan itu.
Waktu itu Bapak melihat secara langsung berarti saat proses air.
Menjebol tembok itu ya, Pak?
Itu gimana Pak, mungkin bisa diceritakan situasinya?
Kasih tahu ini, Yan beresin dulu.
Nyatanya kan Yanti ngomong retak, saya tahan temboknya itu.
Akhirnya ya langsung keluar.
Semuanya ya. Nah.
Kedengeran dari depan saya rumah.
Sebelumnya ini pernah nggak kejadian mungkin tanggul ini pernah jebol dengan hujan deras?
Cuma luber doang.
Mungkin kalau ada yang mau disampaikan di sini Bu, harapannya terkait dengan mungkin perbaikan tanggul atau ada proses normalisasi kali.
Apa kalau ada harapan Pak Gito atau Ibu sendiri mungkin?
Kalau harapan saya sih emang kali ini harus dikeruk.
Satu-satunya jalan dikeruk, terus dilebarin, pokoknya dirapiin dah gitu.
Harus sekali dibagi dua.
Kayak dulu, jadinya air nggak kayak sini.
Akhir-akhir ini kali sering tinggi.
Tinggi tuh kalau udah ketinggian luber ke kampung-kampung gitu.
Kalau dulu dibagi dua.
Jadi nggak kayak sekarang gitu loh.
Jadi ada aliran kali lain yang sebenarnya sekarang ditutup.
Katanya ada yang bangun rumah ditutup di situ.
Jadi kali ngalirnya ke sini semua.
Dulu sebenarnya kali ini kecil.
Nggak kayak sekarang.
Sekarang akhir-akhir bulan ini sering.
Kalau banjir nggak nyampe hujan, pokoknya nggak nyampe sejam.
Setengah jam aja udah.
Bapak, terima kasih banyak atas waktunya ya.
Ya, demikian Putri tadi keterangan yang diberikan oleh dua orang saksi yang melihat bagaimana jebolnya tanggul.
Atau tembok pembatas Kali Pulo yang membatasi antara aliran kali dengan warga di sekitar wilayah Jatipadang ini sendiri.
Sampai saat ini camat ataupun lurah setempat masih menunggu aliran air ini mungkin mengecil begitu.
Dan akan langsung melakukan penanganan dengan memberikan membuat tanggul semi permanen atau tanggul sementara begitu.
Dengan bebatuan kali untuk sementara menambal.
Jebolnya tanggul yang sebenarnya tanggul ini sangat dekat.
Langsung berbatasan dengan teras rumah warga.
Sehingga saat tanggul itu jebol, aliran air yang sangat deras langsung masuk ke dalam rumah warga.
Dan juga langsung mengaliri kawasan di Jatipadang, Jakarta Selatan ini.
Baik, terima kasih Edo Ekariski langsung dari Jati Padang, Jakarta Selatan.